Berlibur menikmati keindahan alam dan hawa sejuk pegunungan bisa menjadi pilihan berakhir pekan.
Salah satunya dengan mengunjungi wisata camping di Golden Park, kawasan wisata Guci di Kabupaten Tegal.
Begitu memasuki bukit dengan ketinggian 1.200 meter di atas permukaan laut, kabut dingin langsung menyapa wisatawan.
Wisatawan yang ingin menginap disediakan deretan tenda untuk camping bersama keluarga.
Sejumlah wisatawan mengaku landscape pegunungan di kaki Gunung Slamet dan udara berkabut dingin menjadi daya tarik untuk camping di atas bukit.
Dengan sewa tenda yang cukup terjangkau, wisatawan juga bisa menikmati permainan ekstrim.
Seperti kursi putar di atas bukit hingga flying fox menuruni bukit.
Luar biasa sejuk, nyaman, bisa untuk edukasi sama keluarga juga, menghilangkan penat dari dalam artian kegiatan kita sehari-hari.
Pengunjung cukup merogoh kocek Rp25.000 untuk membayar tiket masuk.
Jika ingin camping, wisatawan cukup membayar sewa tenda Rp300.000.
Untuk 4 hingga 5 orang.
Pada malam hari, pengelola juga menyiapkan api unggun bagi wisatawan yang menginap di tenda.
Tak hanya permainan ekstrim yang menguji adrenalin, di kawasan wisata Golden Park juga terdapat wahana permainan lain untuk anak-anak.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.